Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali membantah berulang kalinya penangkapan terhadap aparatur peradilan oleh KPK adalah kesalahan sistem di MA.
Hatta Ali bahkan mengklaim saat ini reformasi di tubuh MA sudah semakin ditingkatkan.
Tetapi di sisi lain, terus berulangnya penangkapan aparat peradilan oleh KPK ini membuat sejumlah pihak meminta Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali mundur dari jabatannya.
Apakah memang itu solusinya?
Kami akan membahasnya kali ini dengan Profesor Mahfud MD, Guru Besar Hukum Universitas Islam Indonesia UII Yogyakarta, dan Sukma Violeta, Wakil Ketua Komisi Yudisial.
Selamat malam Pak Mahfud, selamat malam Bu Sukma.
Selamat malam Indra dan Bu Sukma.
Baik, Bu Sukma bisa mendengar kami, Bu Sukma?
Selamat malam, Mas Indra dan Pak Mahfud. Saya ke
Prof Mahfud terlebih dahulu.
Pak Mahfud, belum lama ini kurang lebih 2 pekan yang lalu kita sudah berbicara tentang hal ini.
Bahkan ini panitera pengganti begitu, Pak.
Bagaimana sebenarnya yang harusnya respon pemerintah atau pihak yang berwenang ini untuk mengatakan bahwa cukup adalah cukup, enough is enough begitu Pak harusnya?
Iya, tapi begini ya, saya melihat sekarang tidak ada takutnya mereka melakukan.
Sehingga tiap saat ada saja orang yang ditangkap tangan.
Oleh sebab itu saya berpikir memang sebaiknya dilakukan pembenahan secara struktural.
Seperti pernah saya katakan ke Indra waktu diskusi 2 minggu yang lalu ya. Ya.
Jadi kalau hanya tindakan yang perseorangan-perseorangan.
Yang kasuistis seperti ini yang dilakukan oleh KPK.
Maka kemungkinan memang tidak akan pernah selesai.
Diciduk satu muncul dua, diciduk dua muncul tiga, dan seterusnya.
Karena hal itu sudah menjadi terbiasa di berbagai lembaga peradilan sekarang ini.
Baik, pembenahan struktur kan kita sudah pernah berbicara, Pak.
Tetapi langkah struktural itu saya kira perlu dilakukan.
Tapi dari internal ma sendiri harusnya seperti apa, Pak?
Kalau kita lihat pendapat atau pernyataan dari Ketua MA sekarang ini kemudian mengatakan bahwa ini bukanlah.
Bahkan 2 jam sebelum penangkapan terhadap Santoso ini, panitera pengganti yang terbaru ini begitu.
Sudah mengatakan penangkapan-penangkapan sebelumnya ini adalah ulah oknum.
Karena sistemnya sudah baik begitu.
Memang ada yang tidak oknum.
Sejak dulu kan selalu oknum.
Tahu, yang puluhan sudah ditangkap itu kan selalu dibilang oknum.
Tetapi berarti ini proses pengendalian pada tingkat kelembagaan memang sangat lemah gitu ya.
Oleh sebab itu saya katakan secara struktural harus dilakukan pembenahan.
Misalnya pada dalam waktu yang dekat dan cepat ini supaya diadakan mutasi secara cepat terhadap.
Tukar dulu tempatnya agar mereka.
Menangani kasus itu terputus.
Awal. Saya kira tidak, karena prosedur-prosedur itu sudah ada standarnya. Yang kalau misalnya
Panitera baru masuk gitu, itu bisa langsung ditangani oleh panitera lainnya yang menggantikan. Saya kira.
Itu untuk jangka pendek, tapi untuk jangka panjang memang perlu pembenahan struktural yang lebih.
Komprehensif. Baik, jangka pendek itu adalah rotasi secepatnya begitu, baik Pak Mahfud. Saya
Kembali saya beralih ke Bu Sukma. Bu Sukma. Iya, betul, betul ya. Bu Sukma sebagai Komisi
Yudisial begitu yang tugasnya harusnya untuk mengawasi lembaga peradilan ini begitu, Bu Sukma.
Ada penangkapan lagi. Reaksi pertama Anda seperti apa, Bu Sukma? Apakah iya kemudian KY kembali
Hanya meratapi, memang kewenangannya tidak besar. Apa Bu yang harus dilakukan Komisi Yudisial, Bu?
Ya, terima kasih Mas Indra.
Memang pada saat ini faktanya kewenangannya tidak sampai mengawasi panitera maupun pegawai.
Di Mahkamah Agung. Kami terbatas pada pengawasan terhadap hakim gitu ya. Kami tidak bermaksud untuk
Meratapi justru mengarah kepada bagaimana perbaikannya ke depan dalam waktu dekat ini.
Pada saat ini sedang dibahas rancangan undang-undang jabatan hakim. Jadi materi.
hal yang kami bisa pandnai adalah bahwa rancangan dan kehadiran harus mereka administrasi
Daya manusia bagi hakim.
Ya. Nah, di dalamnya itu ada bagaimana.
Tidak ada check and balance.
Di Mahkamah Agung.
Khususnya yang terkait.
Umum maupun manajemen.
Nah, kami berharap.
Di mana di dalam Undang-Undang Dasar 45.
Ayat 2-nya itu menentukan bahwa.
Kewenangan Komisi Yudisial bukan.
Hanya merekrut hakim calon.
Hakim Agung, tetapi juga.
Mempunyai kewenangan lain.
Dalam rangka menjaga dan
Menegakkan kehormatan, keluhuran.
Martabat hakim dan perilaku hakim.
Itu harus diterjemahkan.
Dengan pas begitu.
Kalau saat ini penerjemahannya itu.
Menjadi sangat kecil.
Di mana kewenangan Komisi Yudisial hanya
Dan kemudian yang diawasi.
Pun hanya perilaku murni.
Misalnya hakim selingkuh.
Hakim terlibat narkoba.
Dan sebagainya. Kami tidak bisa.
Lembaga yang dibentuk disebut di dalam
Undang-Undang Dasar pada dasarnya. Yudisial, ya.
Hanya punya kewenangan sekecil itu.
Kami yakin bukan itu ininya.
Nah, apabila ditafsirkan
Dengan benar, maka.
Sebaiknya harapan kami.
Itu bisa mengcover pengawasan.
Bukan hanya hakim.
Tapi juga apa pun dalam rangka.
Menjaga kehormatan, keluhuran.
Martabat hakim di dalamnya adalah.
Mengawasi panitera.
Staf dan.
Lain-lainnya.
Jadi intinya sekarang aparatur peradilan seperti
Panitera pengganti dan lain sebagainya itu tidak bisa diawasi ya, Bu ya?
Kalau saat ini yang mengawasi.
Mengawasi panitera dan pegawai pengadilan.
Itu Mahkamah Agung.
Jadi Mahkamah Agung itu mempunyai.
Beban yang besar dalam pengawasan.

7.500 hakim.
Mengawasi 8.000.

dan mengawasi dua puluh dua ribu
22 ribu pegawai.
Serta mengawasi 800 lebih pengadilan.
Di seluruh Indonesia.
Jadi tentu saja ada korelasinya begitu.
Ketika ada panitera.
Pengadilan yang ditangkap.
Di sebuah pengadilan negeri.
Dua kali begitu ya ketika pengadilan.
Contohnya Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada
Bulan April paniteranya ditangkap.
Pada bulan Juni ini, kemudian akhir Juni.
Ditangkap lagi panitera penggantinya.
Yang informasi kami dapatkan bahwa.
Ini adalah sebenarnya adalah anak buahnya begitu.
Artinya ada kegagalan.
Di MA sendiri begitu, Bu. Artinya ini.
Terkait dengan MA-nya, bukan putus.
Tidak terkait dengan MA.
Terkait dengan bagaimana MA.
Dan yang sekarang terlihat itu.
Kan adalah panitera dan pegawai ya.
Begitu. Nah, yang
Mas Indra. Ini.
Kan manajemen dari
Mahkamah Agung itu sifatnya terpusat.
Semuanya dipegang oleh Mahkamah Agung.
Sedangkan di negara-negara lain.
Kalau kita perhatikan, itu.
Sebenarnya tidak ada tuh sistem.
Satu atap seperti yang ada sekarang.
Di mana semuanya ada di tangan Mahkamah Agung.
Akan tetapi misalnya di
Negara lain itu ada yang.
Pengawasannya atau rekrutmennya atau.
Promosinya itu dipegang oleh.
Komisi Yudisial. Dan kemudian
Bahkan ada juga yang tetap dipegang oleh departemen.
Departemen Kehakiman atau tidak melibatkan.
Komisi Yudisial sama sekali dan.
Semuanya terpusat, kelihatannya.
Hanya Indonesia yang seperti itu. Dan
Prakteknya setelah belasan tahun ya.
Yang kita lihat adalah seperti ini. Karena
Kan sistem satu atap dimulainya pada
Ya, sebelum kita lanjutkan.
Perbincangan kami menunjukkan.
Data atau informasi berupa infografik.
Beberapa tanggapan dari pihak.
Mahkamah Agung ketika terjadi.
Penangkapan oleh KPK.
Anggota ataupun sejumlah.
Aparatur peradilan yang ada.
Di Indonesia. Seperti
Kita akan lihat berikut ini, infografis berikut ini.
Baik, ini yang disampaikan oleh Ketua MA sendiri.
Hatta Ali.
Menyampaikan atau merespon bahwa.
Baik, ini sejumlah.
Tanggapan lain dari.
Insan MA Mahkamah Agung ya, kami menyampaikan.
Permohonan maaf karena.
Perbuatan segelintir oknum MA.
Dan pengadilan serta berbagai.
Pendapat masyarakat. Kita garis bawahi.
Permohonan maaf disampaikan oleh.
Kabiro Hukum dan Humas MA Ridwan Mansyur.
Oleh Hakim Agung Sunarto.
Selaku Kepala Badan Pengawas MA.
Saya mengucapkan terima kasih kepada KPK.
Terima kasih KPK telah ikut.
Membantu tugas kami dalam membersihkan.
Ini tentu saja dalam.
Sejumlah kasus penangkapan yang berbeda begitu ya.
Lalu ada juga tanggapan.
Dari Suhadi yang merupakan.
Juru bicara MA terakhir.
Terkait dengan penangkapan.
Panitera pengganti dari PN Jakpus yang mengatakan.
Aduh pusing, di mana.
Mata hatinya, apa dikira enak tidur?
Prof Mahfud, ini tadi beberapa.
Kutipan yang kami rangkum dari
Detik.com begitu yang.
Mengatakan ataupun respon.
Dari pihak MA terkait sejumlah penangkapan.
Dari mulai permintaan maaf, terima kasih KPK.
Yang terakhir adalah.
Aduh pusing begitu. Bagaimana Prof Mahfud melihat?
Penangkapan oleh KPK ini serius tidak mereka?
Aparatur peradilan seperti ini kondisinya?
Terus terang saya punya kecurigaan.
Memang MA sendiri.
Dan pejabat-pejabatnya itu.
Sudah tersandra sebenarnya.
Di luarnya. Sehingga.
Seperti saya katakan tadi, perubahan.
Secara struktural itu menjadi
Perubahan-perubahan secara komprehensif.
Tidak harus selalu.
Mendengar orang minta maaf.
Setiap minggu, setiap bulan gitu kan.
Seperti saya katakan ke
Indra 2 minggu lalu.
Humas dan jurubicara.
Mahkamah Agung minta maaf.
Kepada masyarakat. Masa hanya
Menghafalkan itu karena terjadi terus.
Terima kasih dan sebagainya. Ini terus terang.
Itu adalah suara-suara.
Keputusasaan dari orang atau
Institusi yang tersandra. Tersandra.
Oleh mafia peradilan. Sehingga
Dia sudah tahu sebenarnya penyakitnya.
Tapi tidak bisa bertindak karena
Dia sendiri mungkin sudah.
Terlanjur menjadi bagian dari itu.
Semua. Oleh sebab itu perubahan.
Secara struktural saya kira.
Ini kuncinya perubahan struktural itu.
Perubahan struktural itu ada di mana?
Pertama ya, di.
Mahkamah Agung sendiri. Yang kedua.
Kemudian peningkatan fungsi.
Untuk dikembalikan ke khitoh.
Komisi Yudisial itu dulu.
Yang kita bangga-banggakan atau kita harap-harapkan.
Komisi Yudisial itu untuk mengawasi.
Termasuk mengawasi perilaku hakim itu.
Tentu menilai putusannya karena ada.
Ditafsirkan bahwa ini.
Merupakan bagian dari perilaku tidak jujur.
Saya mendapat banyak laporan misalnya.
Isinya tidak tepat.
Sama sekali tidak profesional.
Misalnya begini, ada seorang di Semarang itu.
Diceraikan oleh suaminya.
Dengan sewenang-wenang, suaminya orang asing.
Di dalam putusan hakim itu disebutkan.
Menimbang bahwa berdasar.
Saksi yang diajukan.
Saksi yang diajukan oleh terdakwa.
Saksi yang diajukan itu saksi yang diajukan.
Penuntut umum. Nah, seperti itu kan lalu.
Mencurigakan, pertama tidak profesional.
Bisa diduga ini ada permainan karena.
Memberatkan terdakwa, tetapi di situ.
Dianggap sebagai saksi yang diajukan oleh.
Terdakwa. Sehingga lalu.
Berupa pengakuan atas kesalahan.
Maka dihukumlah dia misalnya. Nah, ini kan.
Harus di.
Ini ada kemungkinan.
Yang sekarang tidak bisa ya.
Teknis yudisialnya ya secara paralel.
Diawasi atau ditindak.
Oleh Mahkamah Agung.
Tapi pelanggaran moralnya.
Di situ pelanggaran etiknya bisa
Ditelusuri oleh Komisi Yudisial.
Apa yang terjadi di situ? Karena
Apa namanya, perkara.
Atau isu-isu yang
Kasus itu memang sangat mencurigakan.
Ada permainan antar berbagai aparat.
Penegak hukum di situ. Baik.
Disebutkan tadi ada. Dilaporkan ke KY mengatakan.
Tidak punya wewenang. Dilaporkan.
Ke Mahkamah Agung juga tidak digubris.
Disuruh naik kasasi. Sesudah kasasi.
Juga tidak ada perubahan apa-apa.
Terhadap kesalahan-kesalahan itu.
Nah, ini sebenarnya.
Ini perlu pembenahan secara struktural.
Kalau hanya menyerahkan ke KPK.
KPK tidak mampu.
Mengawasi panitra dan hakim-hakim.
Indonesia gitu. Baik, Prof Mahfud.
Disebutkan perubahan struktural ini.
Di internal MA adalah.
Struktural di MA juga. Apakah
Ini terkait juga.
Dengan sejumlah desakan mundur terhadap
Ketua MA Hatta Ali. Bagaimana tanggapan
Prof Mahfud dan juga Bu Sukma.
Kita lanjutkan setelah jeda. Kami masih akan.
Segera kembali usai jeda komersial berikut ini.
Disebutkan tadi, disinggung tadi adalah.
Perbaikan atau perubahan struktural.
Bahkan di internal MA sendiri.
Untuk menjadi salah satu kunci perbaikan.
Reformasi di bidang peradilan saat ini.
Di mana banyak sekali aparatur peradilan.
Yang terus ditangkap tangan.
Sejak bulan Februari hingga Juni.
Bahkan bulan Juni ada dua kali.
Tangkap tangan KPK terhadap aparat peradilan kita.
Saya kembali ke Prof Mahfud.
Prof Mahfud, apakah ini juga terkait juga
dengan desakan mundur terhadap ketua ma

Hatta Ali yang juga sudah disampaikan oleh.
Beberapa pihak menyikapi terus berulangnya.
Tertangkap tangannya aparatur peradilan ini?
Ya, menurut saya.
Desakan-desakan mundur itu.
Mahkamah Agung yang dipimpin.
Oleh Pak Hatta Ali untuk.
Merespon persoalan ini. Kelihatannya.
Mereka ini menganggap biasa-biasa saja.
Kasus ini gitu ya. Dan.
Dan menganggap biasa kasus-kasus.
Yang seperti ini sungguh.
Sangat berbahaya bagi dunia peradilan kita.
Setiap ada kasus dibilang.
Memangnya ada yang bukan oknum?
Di lembaga mana pun, di DPR,
Di pemerintah, di apa, semuanya.
Kalau terjadi selalu dibilang oknum.
Tetapi sebenarnya itu menunjukkan.
Kelemahan institusi dan
Kepemimpinan juga. Mungkin.
Saya tidak se ekstrim orang menuduh.
Menuntut Hatta Ali mundur.
Tetapi saya termasuk yang menilai ini.
Ini Hatta Ali termasuk.
Kurang cepat dan kurang.
Responsif terhadap persoalan-persoalan.
Ini. Menganggap sesuatu sebagai
Hal yang biasa. Nah, oleh sebab
Itu kalau saya katakan tindakan struktural.
Memang di dalam itu harus dibenahi.
Saya kira suara Hakim Agung.
Seperti Pak Gayus Lumbun.
Itu perlu diperhatikan.
Secara sungguh-sungguh. Saya
Tidak percaya dengan apa.
Penjelasan salah seorang hakim agung.
Yang mengatakan bahwa di Mahkamah Agung.
Semua berjalan terkontrol, terawasi.
Misalnya yang dikatakan oleh.
Salah seorang hakim agung di sebuah
Televisi dengan menggebu-gebu.
Itu berlaku bagi
Institusi atau berlaku sebagai norma.
Saya melihat apa yang dia katakan.
Bahwa Hakim Agung sudah hati-hati.
Dan bertanggung jawab kepada Tuhan.
Itu kan norma, bukan fakta.
Banyak punya kasus di sini, ada banyak.
Hakim ditangkap tangan.
Ditangkap tangan ya.
Kemudian ada perkara-perkara.
Yang pertimbangannya kacau.
Pertimbangannya tidak sesuai dengan kasusnya.
Itu banyak sekali.
Di Komisi Yudisial saya dengar juga.
Banyak kasus-kasus seperti itu, tapi
Dilarang Komisi Yudisial menelusuri.
Ini karena itu dianggap.
Nah, ini yang saya katakan.
Indra, memang saya kira.
Secepatnya ini Mahkamah Agung.
Jangan menganggap ini soal remeh ya.
Ini soal sungguh-sungguh menyangkut.
Masa depan negara dan bangsa kita.
Kalau keadaan seperti ini.
Dibiarkan terus kan.
Ya gilirannya tinggal nunggu hancur.
Mempercayakan hukum kepada bandit-bandit.
Bandit yang ada di Mahkamah Agung.
Dan bandit yang berperkara.
Gitu. Sementara rakyat nanti dipertaruhkan.
Nasibnya, negara dipertaruhkan nasibnya.
Benar. Nah, ini sekarang saya akan
Ke Bu Sukma sebagai Komisi Yudisial.
Bu Sukma, kalau melihat
Respon tadi yang sudah sempat.
Saya tampilkan dalam bentuk infografis.
Begitu Bu, pernyataan minta maaf.
Terima kasih KPK.
Kemudian terakhir justru seperti.
Berpangku tangan, aduh pusing begitu kan.
Respon yang cukup serius.
Tidak menurut Komisi Yudisial?
Di Mahkamah Agung sendiri?
Responnya seperti ini dan terus-menerus.
Terjadi selama beberapa bulan.
Terakhir gitu ya.
Yang kami harapkan saat ini.
Adalah action, tindakan.
Melihat bahwa memang Mahkamah Agung.
Berusaha untuk membenahi secara serius.
Tindakan nyata dari siapa?
Yang akhirnya berbuah.
Tidak diharapkan terbukti.
Dalam beberapa bulan terakhir.
Akuntabilitas itu harus.
Dipertegas dan kelihatannya.
Yang diperlukan adalah check and balance.
Keterlibatan lembaga lain.
Termasuk lembaga seperti Komisi Yudisial.
Mahkamah Agung, Mahkamah Konstitusi, dan
Komisi Yudisial sama-sama lembaga yudikatif.
Mahkamah Agung itu selalu.
Punya concern agar kemandirian.
Itu biasanya kaitannya tidak diganggu oleh.
Nah, kami sama-sama yudikatif.
Kami sama-sama perlu.
Membangun dunia peradilan ini.
Bisa dipercaya oleh masyarakat.
Karena itu tidak ada lagi isu mengenai
Yang kedua, apabila terkait dengan kemandirian.
Pun sebenarnya kemarin hakim.
Dalam menangani perkara, bukan.
Memanage penanganan perkara.
Bukan dalam konteks seperti itu.
Dan harus dipahami bahwa hal tersebut memang.
Tetap harus di dalam.
Nah, oleh karena itu.
Yang kami harapkan adalah Mahkamah Agung.
Terbuka dalam hal khususnya.
Yang terkait dengan manajemen hakim.
Manajemen sumber daya.
Untuk melibatkan lembaga.
Lain, termasuk di antaranya tadi.
Komisi Yudisial karena sama-sama.
Di dalam branch.
Yudikatif dan mungkin juga.
Republik Indonesia, ORI.
Atau kemudian KPK.
Dan lain-lainnya. Karena
Kami yakin bahwa dengan
Keterlibatan lembaga lain itu biasanya.
Sebagai contoh ya, Mas Indra.
Rekrutmen Hakim Agung.
Rekrutmen itu dilakukan oleh Komisi.
Yudisial. Kami tidak ada hubungannya.
Dengan para calon-calon tersebut.
Sehingga buat kami misalnya menelusuri.
Buat kami hal yang biasa, kami punya akses.
Ekspertis dalam hal seperti itu.
Oleh karena itu kalau tadi misalnya.
Disampaikan oleh Profesor Mahfud.
Bahwa ini perlu dimutasi.
Bagaimana cara mutasi yang juga fair?
Harus melakukan penelusuran.
Rekam jejak, apakah harta-hartanya.
Berasal dari sumber yang
Selama ini tidak melakukan tindakan-tindakan.
Tercela dan sebagainya.
Nah, kami melihat bahwa
Di Mahkamah Agung hal seperti itu.
Selama ini tidak dilakukan.
Sehingga yang dilihat.
Misalnya hanya kepintarannya saja.
Kepandaiannya, dan seterusnya.
Padahal dalam pengalaman kami melakukan
Seleksi Hakim Agung, banyak calon.
Tetapi? Tahu persis bagaimana hukum.
Acara, hukum material, dan seterusnya.
Tetapi ketika melihat soal
Banyak yang integritasnya.
Jauh daripada yang kita harapkan.
Oleh karena itu instrumen melakukan
Penelusuran rekam jejak ini hal yang penting.
Untuk memperjelas bahwa.
Adalah orang-orang yang
Memang mempunyai integritas.
Yang baik, orang-orang yang jujur.
Yang bersih, yang harta kekayaannya.
Berasal dari sumber-sumber yang legal.
Baik, Bu Sukma.
Untuk soal rotasi katakanlah.
Misalnya begini Bu.
Kita bicara soal solusi begitu ya.
Dalam waktu dekat usul dari Prof Mahfud.
Adalah lakukan rotasi secepatnya.
Karena agar lepas dari soal.
Jika memang ada itu mafia.
Kemudian dalam mafia peradilan.
Apakah rotasi ini sebaiknya?
Juga dilakukan oleh KY.
Jika nanti memang ada.
Kewenangan yang dilakukan.
Ini tetap wewenang dari Mahkamah Agung?
Iya, kami memandang.
Terutama kalau kaitannya.
Dengan panitera dan pegawai ya.
Bukan dengan hakim ya.
Itu sebaiknya memang tetap dilakukan oleh Mahkamah Agung.
Melibatkan pihak lain.
Karena pihak lain itu biasanya bisa.
Bahwa ini dilaksanakan proses baik.
Penilaian kinerja dan sebagainya.
Instrumen yang memang instrumen.
Yang objektif dan tidak ada.
Baik, sebelum kita lanjutkan.
Saya ingin menunjukkan juga kembali infografis.
Ketua MA sendiri.
Beberapa kali juga menyebut bahwa.
Sebenarnya reformasi sudah berjalan dan sebagainya.
Kita lihat infografis dari tanggapan.
Ketua MA yang kami kutip dari.
Ketua MA mengatakan jangan kita melakukan.
Reformasi membabi buta.
Satu generasi dipotong tidak bisa.
Sekretariat dibubarkan misalnya.
Juga tidak bisa. Anak buah saya.
Berbuat, saya harus mundur.
Baik, kita lihat lagi pernyataan Hatta Ali yang lain.
Reformasi MA sudah lama dilakukan.
Sudah menerbitkan blueprint.
Berlakunya sampai 2030.
Semua tuntutan reformasi bahkan sekarang.
Lebih kita tingkatkan lagi.
Baik, itu tadi beberapa tanggapan.
Dari Ketua MA Hatta Ali.
Saya ingat tadi salah satunya adalah.
Tidak bisa melakukan reformasi yang membabi buta.
Satu generasi dipotong.
Tidak bisa anak buah yang melakukan.
Tentu saja tidak bisa dia yang mundur.
Bagaimana Prof Mahfud Anda menilai ini?
Ya, jangan melakukan reformasi.
Membabi buta, babi yang tidak.
Buta aja yang dilakukan.
Ini kan tidak jelas.
Tidak membabi buta dan sebagainya.
Itu istilah apa? Beginilah.
Agak masuk akal.
Kecurigaan masyarakat itu bahwa
Mahkamah Agung itu tidak mau bekerja dengan
Institusi-institusi negara yang profesional.
Ya, berlaku dengan.
Bekerja sama dengan mafia.
Untuk memindah hakim, untuk memindah.
Bahkan itu cerita-cerita.
Yang sudah hidup di masyarakat sudah banyak.
Misalnya pengijonan perkara ya.
Di mana ada suatu perkara itu.
Sebelum menjadi kasus sudah.
Dibicarakan hakim-hakimnya ini.
Oleh mafia di luar.
Dan itu biasanya benar-benar terjadi.
Masuk ke pengadilan, ternyata.
Kasus-kasus yang menyangkut perusahaan.
Perusahaan tertentu, hakim dan
Jaksanya selalu itu.
Misalnya ya. Nah, yang
Seperti itu seharusnya.
Di apa namanya di.
Caranya bagaimana? Caranya ya.
Melibatkan Komisi Yudisial.
Memang ya Komisi.
Itu sudah diamputasi.
Oleh pembuat undang-undang.
Maupun oleh Mahkamah Konstitusi.
Tetapi oleh sebab itu.
Kita bisa kalau berbicara.
Mau memperbaiki, mari, masih banyak.
Cara yang bisa ditempuh dari.
Keputusan-putusan yang sudah.
Dibuat selama ini, kalau kita mau mencari.
Jalan itu bisa kita memberi.
Peran lagi kepada Komisi Yudisial.
Toh undang-undang dasarnya.
Bunyinya sama dengan semangat.
Ketika kita mendirikan Komisi Yudisial.
Dulu. Nah, sekarang bagaimana cara
Mengembalikan di tengah-tengah sudah ada.
Putusan MK yang sudah dianggap final.
Ya, yang sudah dianggap final.
Dan mengikat. Saya kira.
Hukum itu bisa memberi jalan keluar. Kalau
Kita mau baik-baik.
Menyelesaikan kasus ini. Nah,
Selama ini kan kita melihat.
Mahkamah Agung itu sangat.
Resisten terhadap setiap upaya.
Pembaruan yang diusulkan oleh orang-orang.
Luar. Kecuali tentu saja.
Kemungkinan kalau melihat.
Orang-orang yang banyak ditangkap ini.
Kecuali dipengaruhi oleh mafia.
Kekuatan-kekuatan di luar ya.
Saya sering menyebut.
Dipengaruhi oleh kekuatan cukong.
Nah, cukong itu cukong.
Itu tidak terkait dengan etnis tertentu.
Cukong itu artinya pemilik pekerjaan atau
Pemilik modal gitu ya.
Nah, itu bisa orang etnis apa pun.
Bisa suku apa pun gitu.
Nah, itu yang sekarang ini.
Ditengarai banyak mempengaruhi dunia.
Peradilan kita dan banyak hakim-hakim.
Yang tersandra oleh mereka ini.
Sehingga untuk menjadi baik itu.
Sulit kecuali dilakukan tindakan.
Komprehensif oleh negara untuk.
Membicarakan masalah ini secara
Terbuka lalu diselesaikan secara baik-baik.
Terus terang kalau keadaannya
Begini terus, kita hanya menunggu.
Kehancuran, tidak punya lembaga yudikatif.
Yang bisa dipercaya kita ini sekarang ini.
Pak Mahfud, kalau tadi Anda sudah
Singgung ini kemungkinan ada sandera.
Disandra oleh cukong-cukong dan lain sebagainya.
Kemudian memang seperti ini.
Kondisi di MA dan MA sendiri.
Resisten jika ada usulan perbaikan.
Dari pihak luar.
Nah, bagaimana kemudian perbaikan struktur
Yang baik dengan kondisi seperti ini.
Kalau memang tidak dilakukan.
Pemotongan generasi, satu generasi.
Begitu, Pak. Artinya apa yang
Apakah Anda optimis kemudian ketika
Perbaikan dilakukan selama di dalam.
Situ yang ditugaskan.
Misalnya melakukan perbaikan juga.
Diduga begitu tersandra oleh.
Cukong-cukong seperti yang Anda sebutkan tadi?
Harus ada paksaan.
lembaga negara yang lain.
Yang punya fungsi untuk melakukan itu.
Ditambah dengan kekuatan-kekuatan masyarakat.
Dan pro penegakan hukum itu juga harus.
Bersuara secara sama.
Dan itu yang dulu-dulu juga selalu berhasil begitu.
Lembaga-lembaga negara yang bisa melakukan itu.
Misalnya Presiden, DPR, Komisi Yudisial.

yang bisa melakukan itu
Macam-macam, masih banyak lah.
Kita ketemu, mari kita perbaiki.
Ini saya sudah.
Banyak tentang ini dengan Menko Polhukam.
Saya katakan, Pak, kalau seperti ini.
Caranya negara ini hanya menunggu.
Waktu, Pak, untuk ambruk. Oleh sebab itu.
Kita semua harus secara sadar.
Menembus itu resistensi.
Resistensi MA yang sulit diperbaiki.
Gitu. Karena mereka itu sebenarnya.
Ingin baik tetapi tidak bisa.
Tersandra mereka itu.
Jadi kita yang harus menolong melakukan.
Operasi sesar dari luar gitu.
Diagnosis tentang ini sudah lengkap kok.
Sudah lengkap, tinggal bagaimana kita.
Kalau memang betul-betul ingin.
Memperbaiki. Kita ketemu.
Dalam sebuah pertemuan terbuka.
Lalu kita buka masalahnya, lalu kita cari.
Jalan keluarnya lalu dituangkan di dalam.
Undang-undang dengan cara.
Rumusan-rumusan yang tidak bertentangan dengan
Putusan MK, tetapi juga.
Tetap bersumber pada semangat.
Undang-Undang Dasar yang memang.
Meletakkan posisi pengawasan itu.
Kepada Komisi Yudisial.
Dan Mahkamah Agung secara.
Teknis yudisial gitu.
Oke, kita tadi sudah berbicara.
Seperti apa. Tapi kan kalau kita lihat.
Dalam waktu dekat dari catatan saya yang saya.
Tulis di sini begitu Februari.
Berlanjut April, berlanjut Mei.
Berlanjut Juni, bahkan ada dua kali.
Kita tentu tidak berharap nanti di akhir Juli.
Atau pertengahan Juli ada tangkap tangan lagi.
Dan kita akan berbicara hal yang sama begitu, Prof Mahfud.
Dalam waktu dekat ini.
Apa yang paling penting dilakukan misalnya?
Selain rotasi tadi, apakah
Kemudian pemerintah harus turun tangan langsung?
Presiden misalnya atau mungkin Menko Polhukam.
Turun tangan langsung, apa persisnya?
Misalnya harus dilakukan agar
Kekhawatiran nanti jangan-jangan akhir Juli.
Jangan-jangan nanti pertengahan Juli mungkin.
Ataupun misalnya pertengahan Agustus.
Terjadi tangkap tangan lagi oleh KPK.
Bahkan mungkin oleh aparatur.
Peradilan yang lain. Kita akan lanjutkan setelah.
Jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Baik, pertanyaan sebelum saya break tadi.
Saya kembalikan ke Prof Mahfud.
Sebagai penutup dari Prof Mahfud.
Seperti apa Prof Mahfud?
Apa yang harus dilakukan agar tidak nanti
Di pertengahan Juli ataupun mungkin di akhir Juli.
Ada tangkap tangan lagi.
Ya, saya kira Mahkamah Agung harus sadarlah.
Karena kalau begini.
Kalau berdasar undang-undang yang
Ada sekarang itu tidak mungkin.
Lembaga luar ikut campur.
Menangani mutasi panitera.
Dan sebagainya secara langsung.
Penataan itu nanti perlu jangka panjang.
Cara mengawasi hakim, mengawasi.
Lembaga peradilan secara institusional.
Tapi kalau dalam waktu pendek ini.
Mahkamah Agung untuk melihat bahwa ada.
Bahaya besar yang sedang.
Mengancam negara ini yang harus.
Dilakukan pencegahannya oleh.
Mahkamah Agung. Diketuk hati nuraninya.
begitu ya saya kira mahkamah agung harus berhenti
Mengajari humasnya, mengajari juru bicaranya.
Menjadi humas dan menjadi juru bicara itu.
Hanya diajari minta maaf kepada masyarakat.
Aduh, saya kecolongan, minta maaf.
Hanya diajari bicara begitu.
Karena memang tidak mau memperbaiki.
Hanya mau minta maaf dan membiarkan orang.
Ditangkap oleh KPK satu persatu.
Dan itu tidak akan selesai-selesai.
Kalau begitu caranya. Jadi kuncinya.
Untuk kalau minta jangka pendek.
Mahkamah Agung harus segera melakukan tindakan.
Rotasi-rotasi tadi. Saya kira.
Tidak ada risiko apa pun untuk melakukan.
Itu. Dan itu tidak membabi buta.
Itu membabi melek namanya. Kalau
Melakukan dengan itu. Tidak ada babi buta.
Seperti itu. Ya, baik.
Cukup ya, Indra. Selamat malam.
Ya, baik, terima kasih Prof Mahfud. Selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami. Saya.
Terakhir ke Bu Sukma. Bu Sukma.
Singkat saja, apa yang akan dilakukan?
Dalam waktu dekat, Bu, memang.
Undang-undangnya masih tidak memperbolehkan.
Seperti ini, tapi mungkin sebagai institusi.
Yang juga peduli terhadap.
Peradilan Indonesia, apa yang akan dilakukan oleh KY?
Ya, Mas Indra, kami menganggap
Bahwa kembali lagi dalam
Hal melakukan manajemen.
Yang sekarang terbukti amburadul ini.
Itu mungkin ada baiknya.
Mahkamah Agung dan KY untuk.
Dan mungkin juga dengan Ombudsman untuk.
Bersama-sama membenahi yang.
Jangka pendeknya ini. Jadi kalau misalnya
Tadi Prof. Mahfud mengatakan ada mutasi.
Mari kita lakukan mutasi di mana.
Pelaksana tetap misalnya.
Mahkamah Agung, tapi melibatkan.
Lembaga-lembaga lain, melibatkan ahli dan seterusnya.
Dan KY sebagai pengawasnya.
Kemudian yang kedua.
Jadi ada semacam.
MOU ya seperti itu. Yang kedua kemudian.
KY akan terus memperjuangkan.
Di dalam rancangan undang-undang.
Jabatan hakim, di mana manajemen hakim.
Itu harus diperjelas melibatkan.
Lembaga lain, bukan hanya.
Dilakukan oleh Mahkamah Agung.
Agar menjamin adanya akuntabilitas.
Yang ketiga, bahwa
Yang terkait dengan blueprint yang selalu
Rujukan dalam melakukan reformasi.
Itu harus dipahami bahwa.
Bukan hanya buku yang bagus di
Yang tertulis bagus di dalamnya.
Akan tetapi benar-benar.
Dilaksanakan. Sebagai contoh misalnya.
Sangat harus cepat dilaksanakan.
Misalnya Bawas, Badan Pengawas.
SMA. Sampai saat ini.
Itu masih di bawah SESMA.
Semacam sekjen. Padahal di
Semua lembaga, kementerian lembaga.
Sekjen dan Itjen kan.
Bawas itu semacam itjen ya, itu selalu.
Setara, selalu sejajar.
di dalam blueprint sudah disebutkan pada tahun dua ribu sembilan belas
tapi sekarang sampai tahun dua ribu lima belas
Itu belum ada. Jadi kami
Mahkamah Agung tidak lagi berlindung pada
Instrumen-instrumen yang sifatnya.
Masih normatif, tetapi benar-benar.
Melaksanakannya dengan konsisten.
Lagi karena melihat.
Apa yang sudah terjadi selama
Beberapa tahun belakangan ini tanpa
Adanya keterlibatan lembaga lain.
Tidak terlalu terjamin.
Karena itu kembali lagi.
Libatkan lembaga negara lain.
Libatkan stakeholder lainnya.
Semua yakin, publik yakin bahwa.
Mahkamah Agung benar-benar melakukan pembenahan.
Secara serius dan konsisten.
Kita lihat ke depan seperti apa, apakah memang.
Terbukti kata-kata dari Ketua MA.
Hatta Ali bahwa memang sistem sudah berjalan.
Dan ini hanya tindakan oknum semata.
Kita berharap agar ini tidak berulang.
Kembali paling tidak dalam waktu dekat ini.
Terima kasih Bu Sukma Violeta.
Yang merupakan Wakil Ketua Komisi Yudisial.
Telah bergabung bersama kami. Selamat malam.